Masuk sekolah tatap muka.
Tatap muka ya.
Terus gimana nih dengan adanya kebakaran ini gimana?
Jadi saya nggak masuk sekolah dulu.
Jadinya nggak tatap muka dulu.
Semoga dapat bantuan dari orang.
Yang diperlukan apa saat ini?
Baju seragam juga sih. Total rumahnya yang kebakar itu 52. 52 rumah. Kepala keluarga kurang lebih 100 lebih ya. 100 lebih ya. Nah, Bu, ini dengan adanya musibah.
Kebakaran ini, Bu, ini anak-anak sendiri gimana, Bu, yang pada sekolah?
Mungkin yang lain juga iya kali minta izin sekolah.
Ada berapa banyak, Bu, kira-kira anak-anak di sini yang tadinya harus sekolah itu?
Yang harus sekolah itu ada.
Ada banyak ya, ada 100 lebih lah, 110-an.
Lah.
seratus puluhan lah